Ratusan pehobi sepeda BMX berkumpul untuk mengikuti acara BMX Day.
Di Progressive Sports Center Kota Bandung pada Minggu.
Sebelum berkumpul di lokasi ini, para rider ini memacu sepedanya mengelilingi kota Bandung.
Yang dimulai dari Taman Pramuka.
Selain merayakan Hari BMX sedunia yang jatuh pada 20 Juli.
Acara BMX Day juga menggelar pertandingan BMX yang bersifat fun.
Atau bisa dibilang kompetisi non prestasi.
Acara yang emang khusus untuk merayakan Hari BMX dan emang dirayainnya sedunia.
BMX sedunia. Cuman karena harusnya tuh 2 hari kemarin.
Cuman karena ya ada hari Minggu, karena hari libur dan lebih banyak orang gitu.
Jadi ya kita arahin ke hari Minggu gitu.
Ada beberapa kategori pertandingan yang ditandingkan, mulai dari race hingga freestyle.
Seperti lomba siapa yang terlambat memacu sepedanya ini.
Dalam lomba ini, para rider harus mempertahankan keseimbangannya.
Untuk menjadi yang terlambat mencapai garis finish.
Sementara freestyle mempertandingkan para ridernya untuk mengeluarkan trik terbaiknya.
Main BMX itu hobi. Harapan pengen.
bermain bmx itu hobi
Atlet BMX.
Seru ya, banyak orang, banyak perkenalan teman, jadi teman.
Acara BMX Day hari ini sangat mantap, sangat berkesan karena semua rider-rider yang pecinta BMX.
Kumpul jadi satu di sini, ada yang dari Jakarta, dari Tasik, dari Majalaya, dari Banjaran, dari Bandung.
Dan sekitarnya lah Jawa Barat pasti kumpul kita di sini.
Jarang-jarang terjadi dan ada acara juga di ini.
Keren lah, pokoknya keren, harus diadain setiap tahun.
Ajang yang diikuti orang dewasa hingga anak-anak ini diharapkan dapat menjadi motivasi bagi generasi penerus.
Agar dapat terus mengembangkan kreativitas melalui sepeda BMX. Dian Permatasari.